Bosen sarapan itu-itu lagi? Kali ini saya ajak Anda menjajal sarapan yang tidak biasa, yakni olahan tahu.
Pecel. Tapi terlalu berat gak sih? Eits, jangan buru-buru menilai sebelum mencobanya.
Berlokasi di kawasan Tangerang Selatan,
Kedai tahu ini punya ragam olahan tahu yang diproduksi sendiri.
Mulai dari tahu aci, tahu isi sayuran, hingga tahu gejrot.
Karena langsung diolah di tempat, tahu disajikan masih panas.
Saat digoreng pun Anda bisa melihat langsung dari dapur terbuka.
Jadi, bisa dipastikan higienitasnya terjaga ya.
Tahunya memang produksi sendiri, homemade. Tahu kita memang sudah legendaris ya, dari tahun 1900.
Kebetulan itu papa mertua saya yang merintisnya.
Tahu aci menjadi yang paling laris diserbu di sini.
Ini kenyal banget. Tuh.
Acinya kenyal banget.
Seolah mengunyah permen karet, tekstur aci yang saya gigit begitu lentur.
Ketika berpadu dengan tahu yang empuk, benar-benar menyatu di lidah.
Selanjutnya saya mencoba tahu gejrot.
Usai digoreng, tahu digejrot bersama bumbu yang sudah disiapkan dicobekan.
Kuah asam pedasnya lumer di mulut.
Tahu gejrot tuh kopong isinya.
Ini tuh tebel banget.
Agak nggak common, tapi jadinya.
Buat sarapan kenyang sih.
Ingin sarapan bergizi tapi tak terlalu bikin kenyang?
Ternyata jadi alasan pengunjung mencicipi olahan tahu di sini.
Kebetulan kalau saya pengennya sarapan nggak pengen yang berat-berat ya.
Terus kemudian kalau tahu ini benar-benar ada vitaminnya.
Terus juga dimakan satu dua aja udah ganjil tuh ke perut.
Seporsi tahu dibanderol 20 hingga 30 ribu rupiah dengan isian 5.
Hingga 8 potong tahu.
Masih di Tangerang Selatan, sarapan tak biasa saya berikutnya adalah pecel.
Sepintas terkesan berat dengan bumbu.
Namun karena isiannya adalah sayuran rebus, jadi relatif ringan di perut.
Makanan khas Jawa Timur ini terdiri dari aneka sayuran yang dituang di pincuk daun.
Bumbu kacang dan perasan jeruk.
Apalagi kriuk rempeyek semakin memperkaya cita rasa pecel.
Lihat nih, ini kuah yang pedas kalau misalnya dicocol.
Pecel Pincuk Ibu Ida itu ada menu utama kami.
Selain pecel kita juga ada ketan.
Ada penyetan, juga ada nasi goreng merah dari Jawa Timuran.
Karena berbau makanan tradisional.
Pengunjung yang datang biasanya sekaligus bernostalgia.
Ya emang dari kecil emang suka makan pecel kalau pagi.
Karena tinggalnya memang daerah yang banyak pecel.
Ini yang jadi cirinya.
Tadi saya sempat makan petai Cina kecil banget.
Ngasih rasa.
Cuma uniknya adalah dia selalu pakai pincuk begini.
Yang kalau ditaruh tuh miring.
Sebenarnya yang penting buat kita makan lebih dekat aja.
Jadi pegang sih lebih seru.
Anda cukup merogoh kocek Rp19.000 saja untuk dapat mencicipi seporsi pecel pincuk ini.
Relatif ramah di kantong kan?
Roni Satria, Septiadi Pradana, Tangerang Selatan, Banten.